Di istana ini tidak ada tempat untuk penyimpanan tongkat.
Tongkat kan jumlahnya banyak.
Terus kedua adalah memperlama proses memasuki istana.
Yang ketiga adalah kami memang meminta untuk tidak membawa handphone.
Itu juga lagi-lagi untuk kenyamanan bapak-bapak para pejabat di lingkungan Polri.
Untuk bisa proses memasuki istana dengan cepat.
Karena jumlah 600 itu cukup banyak, sehingga tidak perlu membawa tongkat.
Tidak perlu membawa HP dan tentunya topi.
Tadi tanya, topi kan perlu tempat juga.
Tempat topi, tempat tongkat, tempat HP.
Sehingga kami kemarin menyampaikan kepada panitia untuk semua tiga benda itu.
Disimpan di busnya masing-masing, di kursi busnya masing-masing.